Asisten Manajer di Departemen Hukum Bank Indonesia.
Saya bergabung dengan Bank Indonesia sejak berusia 23 tahun.
Mulanya sebagai analis perlindungan konsumen di sistem pembayaran.
Setelah 3 tahun, saya memperoleh kesempatan untuk ditugaskan.
Di Kantor Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Kalimantan Tengah.
Di sana, saya menjadi analis di tim advisori dan pengembangan ekonomi.
Tugas tersebut menantang buat saya, karena background saya adalah ilmu hukum.
Tapi tantangan tersebut saya terima dan alhasil banyak ilmu yang saya peroleh.
Saya juga semakin memahami tugas Bank Indonesia tidak hanya di pusat,
Tapi juga untuk mengembangkan perekonomian daerah.
Nah, di posisi saya sekarang, saya bertugas untuk menyediakan opini dan advis hukum.
Di bidang moneter dan pasar keuangan.
Fungsinya, supaya setiap kebijakan yang ditetapkan oleh Bank Indonesia
Oleh karena itu, setiap opini dan advis yang saya hasilkan harus berkualitas tinggi.
Hukum adalah ilmu sosial, jadi kita tidak bisa selalu hitam dan putih.
Kita harus secara komprehensif melihat dari berbagai sisi.
Bank sentral juga memiliki keunikan.
Kita harus punya keahlian yang dalam dan ketajaman analisis.
Setiap harinya di Bank Indonesia adalah kesempatan untuk belajar.
Selama 6 tahun sudah banyak hal yang saya dapatkan.
Tidak hanya pengalaman, tapi juga kesempatan.
Tahun 2019, saya memperoleh kesempatan menyelesaikan S2 dari Cornell University, Amerika Serikat.
Tentunya kesempatan itu menambah kompetensi saya.
Dan membantu saya berkontribusi lebih untuk Departemen Hukum.
Tapi lebih daripada itu, bertemu orang dengan berbagai latar belakang negara.
Menambah cakrawala saya sehingga semakin luas.
Suasana kerja di Bank Indonesia juga menyenangkan.
Setelah semua tugas selesai ditunaikan, saya bisa meluangkan waktu.
Untuk mengembangkan potensi dan menjalankan hobi.
Karena untuk menjawab tantangan pekerjaan, kita kan harus tetap fresh dan memiliki energi positif.
Selain berkutat dengan pekerjaan sehari-hari, saya juga suka berbagi pandangan melalui tulisan.
Saya beberapa kali menuangkan pemikiran saya dalam bentuk artikel opini di surat kabar nasional.
Menulis juga membuat saya haus akan membaca.
Bagi saya, setiap karya dimulai dari membaca.
Semakin banyak kita tahu, semakin kita menyadari bahwa masih banyak di dunia ini yang belum kita pahami.
Maka, jangan pernah berhenti untuk bereksplorasi.